Skuad Persib Bandung kembali menjalani latihan di Stadion Sidolig di kawasan Ahmad Yani, Kota Bandung, Jawa Barat pada Senin petang.
Dalam sesi latihan usai liburan selama 2 pekan ini, pelatih Luis Milla Aspas beserta kedua asistennya.
Carlos Grande Rodriguez dan Manuel Perez Cascalana masih belum hadir karena masih berada di Spanyol.
Selain tim pelatih asing yang masih belum hadir dalam latihan yang dihadiri oleh 21 pemain tersebut.
Dua pemain lokal Persib David Rumakiek serta Ricky Kambuaya juga masih belum dapat menghadiri latihan.
David masih mengalami cedera sementara Ricky sedang bersiap menjadi aparatur sipil negara di Papua Barat.
Selain menjalani latihan pemulihan fisik, dalam latihan tersebut
Para pemain Persib juga menjalani sejumlah latihan yang sebelumnya dipersiapkan pelatih Luis Milla.
Pelatih fisik Persib Yaya Sunaria mengaku latihan ini digelar menyusul adanya informasi terkait kelanjutan Liga 1 Indonesia.
yang kemungkinan akan digelar akhir November mendatang. Materi latihan hari ini yang sudah di-share dari coach, kita coba adaptasi training. Kita lebih menekankan kepada ball feeling tanpa ada intensitas yang lebih tinggi karena ini.
Selain berharap kompetisi Liga 1 kembali dilanjutkan,
Legiun asing Persib asal Brazil David da Silva juga berharap agar sepak bola Indonesia tak terhenti.
I think they have to think about also who is alive, who need work. Also, you guys need work, need a job to do, and we have to continue. We have to be ready for doesn't happen again what happened in Malang.
Seperti diketahui, PSSI serta operator kompetisi PT Liga Indonesia Baru.
Menghentikan sementara seluruh jalannya kompetisi baik Liga 1, Liga 2, dan Liga 3.
Hal tersebut dilakukan sebagai bagian dari evaluasi penyelenggaraan sepak bola nasional.
Setelah peristiwa kerusuhan yang berujung tewasnya 135 orang di Stadion Kanjuruhan, Kabupaten Malang, 1 Oktober lalu.
Freddy Bangun, Bandung.